Untuk dapat mengikuti pemeriksaan GeNose ini, saya harus memiliki kode booking tiket menggunakan kereta jarak jauh dan juga membawa kartu identitas.
Kemudian antri yang sudah ditentukan dengan protokol kesehatan social distancing.
Setelah mendapatkan verifikasi dengan kode booking dan juga KTP saya, selanjutnya saya bisa membeli alat tiup untuk Genos ini.
Cukup dengan Rp20.000 saya diberikan alat embus ini untuk nantinya saya lakukan pengambilan sampel.
Untuk hasil yang akurat, penumpang dianjurkan untuk puasa setidaknya 30 menit sebelum meniup kantong GeNose.
Cinos juga sensitif terhadap makanan yang beraroma menyengat.
Saya harus meniup sampai penuh dan sebelum melakukan peniupan ini atau penghembusan nafas ini,
Diberikan informasi dan juga edukasi oleh petugas.
Kita lihat hasilnya seperti apa.
Selanjutnya, pemeriksaan kantong hembus saya dilakukan dengan artificial intelligence atau kecerdasan buatan.
Yang memunculkan grafik di layar komputer atas hasil persentasi metabolit gas dari udara nafas saya.
Alhamdulillah hasilnya negatif dari saya mencoba tadi mulai antri yang bisa menghabiskan kurang lebih 5 menit.
Kemudian hasil yang dia.
Lakukan dalam proses deteksi ini tidak lebih dari 1 menit.
Sehingga total kalau bisa dikatakan 6 menit sampai 10 menit sudah cukup untuk bisa mendapatkan hasil ini.
Dan yang terpenting, dibandingkan dengan metode lain, karena hembusan nafas sehingga setidaknya lebih nyaman.
Dibandingkan dengan ada proses swab dari hidung maupun dari dalam tenggorokan.
Roni Satria, Denny Irvan, Jakarta.